Kita ke informasi pertama, Saudara, kebakaran melanda gudang furnitur di Daan Mogot, Cengkareng, Jakarta Barat.
Tim pemadam kebakaran berjibaku memadamkan api dengan menjebol tembok pabrik.
Agar api tidak merembet ke rumah warga dan gudang minyak.
Gudang furnitur di Jalan Raya Daan Mogot Cengkareng, Jakarta Barat.
Kobaran api dengan cepat membesar karena gudang berisi material yang cepat terbakar.
Yakni kayu dan zat kimia.
Satu unit pemadam kebakaran dengan lebih dari 100 personil dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Tim bahkan harus menjebol tembok gudang furnitur untuk memadamkan api.
Agar tidak merambat ke rumah warga maupun gudang minyak yang dekat dengan lokasi kebakaran.
Menurut saksi mata, kebakaran terjadi saat aktivitas kerja baru berhenti beroperasi.
Belum diketahui pasti penyebab terjadinya kebakaran.
Namun diduga api berasal dari korsleting listrik.